Pelaksana tugas Ketua Umum PSSI Joko Driono Rabu pagi memenuhi panggilan penyidik di Ditreskrimum Polda Metro Jaya sebagai tersangka.
Kasus pengerusakan barang bukti terkait pengaturan skor di Liga Indonesia.
Ex-manajer Persibara Banjarnegara Lasmi Indaryani juga mendatangi Polda Metro Jaya terkait teror dan intimidasi yang diterimanya sejak dirinya mengungkap kasus mafia skor.
Ditemani kuasa hukum tersangka kasus perusakan barang bukti terkait pengaturan skor di Liga Indonesia, Joko Driono memenuhi panggilan penyidik Ditreskrimum Polda Metro Jaya.
Ini merupakan pemeriksaan yang ketiga setelah Jokdri ditetapkan sebagai tersangka oleh Satgas Anti Mafia.
Namun, pemeriksaan kali ini tidak berjalan lama.
Joko Driyono meminta penjadwalan ulang pemeriksaannya karena harus menyambut kedatangan Timnas U22 di tanah air.
Usai menjadi juara Piala AFF.
Pertama memang mengkonfirmasi ulang berita acara kedua hari Kamis tanggal 21 minggu yang lalu.

Depan. Ini juga ada hubungannya dengan beberapa.
Agenda yang sedang kita persiapkan khususnya menjelang kick-off Piala Presiden.
Alhamdulillah disetujui oleh penyidik dan saya diizinkan untuk meninggalkan.
Sementara itu, ex-manajer Persibara Banjarnegara, Lasmi Indaryani, juga mendatangi Polda Metro Jaya terkait teror dan intimidasi yang diterimanya sejak dirinya mengungkap kasus mafia skor ini.
Lasmi mengaku diteror oleh pihak yang tidak suka atas laporannya sebagai korban pengaturan skor.
Sejumlah pihak tersebut meminta Lasmi untuk tidak bersuara dan menarik laporannya.
Rencananya, Lasmi akan melaporkan teror tersebut ke Lembaga Perlindungan Saksi Korban atau LPSK.
Saya sudah mengadu kepada Satgas.
Intinya itu saya merasa banyak intimidasi untuk saya berhenti untuk berbicara.
Tapi di sini kuasa hukum saya dan ayah saya terutama sangat mensupport saya untuk terus maju.
Selain masalah teror,
Lasmi beserta kuasa hukumnya juga memberikan data-data dan bukti transaksi terkait judi online yang memakai server di Filipina.
Tim Liputan CNN Indonesia.